Iya, iya Mas, kan begini, Pak Jokowi sendiri selalu minimal di lingkarannya Pak Jokowi itu menjelaskan.
Apa yang dilakukan Pak Jokowi ini semata-mata untuk menyelamatkan Indonesia di 2045.
Sehingga dia merasa harus ada penerus, keberlanjutan dan sebagainya.
Yang seperti ini sebelumnya pernah dikomunikasikan nggak sih?
Karena kan Pak Jokowi bagaimanapun kan selama 10 tahun ini kan masih kader PDI Perjuangan.
Partai saya harus melakukan ini. Kenapa? Karena atau berbeda yang disampaikan.
Sehingga melihat Bu Mega sampai seperti kecewa gitu dengan.
Begini, kekecewaan kita itu bukannya Bu Mega, kita semua harusnya bagi Indonesia kecewa juga.
Ketika terjadi pelanggaran terhadap konstitusi, pada ideologi.
Pelanggaran pertama kan kita masih ingat ada wacana untuk perpanjangan masa jabatan.
Presiden.
Kemudian oke, nggak bisa.
Perpanjangan aja lah karena COVID 3 tahun.
Itu kan ada ambisi-ambisi di sana.
Artinya ada yang tidak siap untuk melepaskan kekuasaan itu.
Ternyata kekuasaan itu nyaman ya, enak ya.
Melenakan ya, menyilaukan ya.
Itu kalau orang Jawa bilang meli gendong lali.
Maka diperjuangkan terus itu.
Karena gagal, maka dilakukanlah pelanggaran konstitusi.
Dengan keputusan MK nomor 90 itu.
Inilah yang sebetulnya yang harusnya itu diluruskan.
Ini sebetulnya pembelajaran.
Bahwa kita harus tetap berjuang ya.
Meluruskan dan mewujudkan keadilan dan kebenaran.
Jadi bukan persoalan personal.
Bukannya politik itu katanya seni untuk meraih kekuasaan, Mas.
Seni untuk meraih kekuasaan ya.
Seninya itu jangan melanggar.
Bukan seni semau-maunya.
Boleh kamu meraih kekuasaan.
Tapi jangan mengharapkan segala macam cara.
Dan baru kali ini kan di dalam Pilpres itu banyak sekali catatan.
Satu ya, ketua MK diberhentikan.
Yang kedua, KPU pelanggaran etik berat.
Kemudian kemarin sidang MK, dari 8 hakim MK, 3 yang dissenting opinion.
Artinya sebetulnya perlu ada pemungutan ulang di beberapa provinsi yang ditenggarai.
Terjadi politisasi bansos misalnya.
Atau penekanan aparat kepada
Meskipun pada akhirnya kan keputusan MK secara kelembagaan sudah menyatakan.
Final, ya, sudah final, sudah binding.